Kamu gak apa-apa?
Gue bilang makasih lagi kali ya ke Mas Randy.
Gak begitu merhatiin kamu.
Papa akan lebih sering untuk merhatiin kamu.
Fishes, ikan-ikan mati di lemari baju mama.
Al, ada yang masuk kamar mama.
Berhubung besok ada kuis.
Jadi Kiki harus belajar.
Biar besok jawabnya pinter gitu gercep.
Ya, Mas Al.
Ke kamar mama saya sekarang.
Sekarang, Mas Al.
mas al tipis makan kudanya nanti mas mas and vegas will be here
Harusnya saya yang tanya ke kamu. Kenapa ikan ini ada di sini?
Kiki nggak tahu, Mas. Hari ini Kiki belum masuk kamarnya Ibu Rosa sama sekali.
Ada yang masuk kamar mama saya nggak?
Kiki beneran gak tahu, Mas.
Tadi Kiki juga nggak lihat kok ada siapa yang masuk.
Tapi nggak mungkin ada yang masuk ke kamar Bu Rosa juga kan, nggak ada yang berani, Mas.
Tapi tadi Kiki lihat Pak Jimmy katanya nganterin surat buat Mas Al.
Kamu jagain mama ya. Kamu tolong beresin, jangan sampai baunya tersisa di sini.
Kerjaan siapa sih?
Siapa sih ini yang buang-buang ikan busuk dalam kamarnya Bu Rosa?
Udah bau banget lagi kan ini jadi nyusahin Kiki.
Aduh, aduh, aduh. Ambil kawat dalam kelambu. Kok yang gigi lewat jadi bau?
Ini loh, Uya. Tuh, Kiki bawa ikan busuk dari kamarnya Bu Rosa.
Ya mana Kiki tahu.
Ini sama Mas Al disuruh buang, bukan gerbangnya.
Bukain lo ya.
Jangan lupa tutup gerbangnya lagi.
Telepon tuh angkat.
Waduh, Pak Bos.
Kamu, Boim, Jimmy, dan Putra ke ruang kerja saya sekarang.
Riza biar berjaga di depan.
Baik, Pak Bos.
Boim, Putra, Jimmy, kita disuruh ruangan kerjanya Pak Bos sekarang juga.

Lemari baju mama.
Saya ada bangkai ikan.
Saya akan minta pada kalian semua untuk jaga rumah saya dengan benar.
Kenapa di lemari baju mama saya ada bangkai ikan busuk?
Saya akan minta pada kalian semua untuk jaga rumah saya dengan benar.
Saya minta kalian jaga rumah saya dengan benar.
Sudah dijaga dengan benar?
Jawab, punya mulut kan?
Sudah jaga rumah saya dengan benar belum?
Kamu masuk ke dalam rumah ngapain?
Saya hanya antar surat, Pak.
Dan itu suratnya yang saya taruh di meja Bapak.
Iya, Pak Bos.
Kamu lihat ada orang yang mencurigakan masuk rumah nggak?
Maaf, Pak Bos.
Selama Uya jaga di depan tidak ada orang yang mencurigakan.
Cuma tukang pos aja yang antar surat sama Pak Randy.
Iya, Pak Bos.
Tadi Pak Randy datang ke rumah antar.
jangan letak di sisi vakit
makam pak jeja
Sekitar 5 menit, terus nyala normal lagi.
Pasti ini sengaja.
Pelakunya jelas tahu persis tentang rumah ini.
Apa ada mata-mata di antara mereka?
Angkat kepala kalian.
Terakhir dari CCTV, Randy terlihat dekat dengan kamar mama.
Gue mau jenguk lo, Sa.
Ih, masnya Elsa.
Bukannya bilang sama Neneng kalau mau ke sini.
Ada toiletnya di dalam.
Enak, gak perlu naik travel.
Suami kamu tuh ganteng.
Pantas aja kamu cinta banget sama dia ya.
Enggak.
Bukan, bukan, bukan.
Dia bukan suami saya.
Nino itu orangnya baik.
Kalau dia ini orang jahat.
Dia mau ngerusak hubungan saya sama.
Elsa depresi.
nah gue sudah siapin aku pada caranya
Lapar nggak?
Mau gue bukain gak?
Jangan pegang-pegang gue, pergi dari sini.
Maaf ya Pak, sebaiknya bapak-bapak di sini keluar dulu.
Bu Elsa harus tenangkan diri.
Kasih makanan gak jahat, Pak.
Masnya Elsa yang sabar ya.
Emang kalau sabar itu kadang kesel.
Datang lagi aja besok ya.
Mas sama Mas datang ke sini lagi aja besok.
Sekalian nonton konsernya Neneng.
Semua dan berani.
Beraninya masuk kamar mama. Aku rasa.
Dia meneror mama dan meneror.
Kalau misalkan kita takut, mereka akan merasa puas.
Karena mereka berhasil.
Kita harus kuat, kita harus melawan mereka.
Dan kita akan cari tahu siapa itu.
Dari semua kejadian teror ini.
Mama melihat kamu.
Dan kamu memberikan kekuatan kamu ini ke mama.
Kamu memang pantas mendampingi Al.
Dan pantas untuk menjadi bagian dari keluarga Alfahri.
You deserve it, my darling.
Aku rasa sih emang sengaja dia meneror mama dan.
Nggak boleh takut, Ma. Kalau misalkan kita takut, mereka akan.
Berhasil. Kita harus kuat. Kita.
Ngelawan mereka. Dan kita akan cari tahu.
Istrinya Aldebaran justru membuat Ibu Rosa jadi tenang.
Bos pasti gak senang denger ini.
Sini menurut gua.
Kita nginep di sini semalam ya.
Gue masih mau ketemu Elsa soalnya.
Lo gak bakal diizinin sama perawat ke sini lagi.
Lo tadi lihat sendiri kan?
Lo udah bikin Elsa histeris.
Terserah kalau lo mau pulang, pulang.
Gue tetap di sini.
Gue yakin besok bisa ketemu Elsa lagi.
Tapi cuma sehari aja ya.
Soalnya gue harus izin ke kampus.
Heran, baru kali ini Uya kecolongan.
Beneran dah, kok bisa-bisanya itu?
Ikan busuk ditaruh di kamar Ibu Rosa?
Tahu nama gue pendek pagi dipotong-potong.
Nah, begitu dong.
Emangnya Pak Bos ada masalah apa sih?
Kok bisa ya?
Terornya sampai masuk ke dalam rumah begitu.
Nah, itu dia.
Makanya nih sebagai satpam senior gue ingetin buat kalian semua.
Ini udah masalah urgent.
Jangan sampai Uya kecolongan lagi.
Ini udah nambah siapa malah kecolongan.
Jadi sebagai satpam senior.
Gua kudu ingetin kalian semua, ya kan?
Kudu lebih waspada.
Kudu lebih sigap lagi.
jangan manggutin gua ya
jangan manggutin gua ya
Jangan manggut-manggut doang kayak pelatuk.
Asal kalian tahu ya.
Waduh, serem banget.
Udah kayak singa Afrika.
Pokoknya ngeri banget dah.
Kalau sampai kejadian ini keulang lagi.
Bisa-bisa kita semua bisa dipecat.
Ya kagak, Uya.
Gue kan emang lagi butuh kerjaan.
Gak mau nganggur lah.
Aku mau main dulu sama mama.
Tapi jangan lari-larian ya.
Pas banget lu datang kemari.
Eh, itu ada apaan sih di depan ribut-ribut?
soalnya kan omangnya ga ada apa apa
Lagi sama Rena?
Aduh, gawat urusannya Mbak Mir.
Eh, gawat kena.
Gawat kenapa nih?
Ada yang masuk rumah sakit?
Tarik nafas dulu.
Biar lu ceritanya enak.
Jadi gini, Pak Mir.
Si peneror itu kayaknya.
Masuk ke rumah ini lagi deh, Mbak Mir.
Si peneror itu naruh ikan busuk.
Di lemarinya Ibu Rosa.
Jadi kan otomatis dia masuk.
Ke kamar Ibu Rosa dong.
Di lemarinya Bu Bos.
Baunya tuh, Mbak.
Ampun, Kiki sampai melukok tadi udah gitu.
Nyuruh Kiki ngebersihin semuanya.
Gak mau aku.
Udah dicek belum?
Katanya sih udah, Mbak.
Belum ketemu pelakunya siapa.
Canggih banget tuh orang.
Bisa masuk rumah sultan.
Padahal kan penjagaan di rumah ini kan.
Berapa orang yang jaga di depan?
Apa jangan-jangan?
Ngirim jin kali ya?
Berarti yang mukul Mbak Mirna waktu itu.
Ini kenapa sih?
Kok jadi banyak yang neror begitu?
Ya sama, Mbak Mir.
Keluarga Sultan Pondok Pelita ini tuh.
Masalahnya tuh gak habis-habis.
Sampai kapan kayak gini terus?
Aduh ya Allah. Aduh.
Nggak bisa begini sih?
Iya, selamat malam.
Maaf, saya dengan Sarah.
Saya ibu dari pasien Elsa Anindita.
Dia baik-baik aja kan?
Apa ada temannya yang mengganggu?
Atau teman temannya semua juga baik sama anak saya?
Sebentar ya, Bu, biar saya cek dulu.
Bu Elsa sekarang sudah mempunyai teman, Bu.
Dan teman-temannya juga baik sama dia.
Kondisi Bu Elsa sampai sekarang masih belum stabil.
Dan tadi siang juga masih sempat ngamuk karena ada laki-laki yang mengunjungi Bu Elsa.
Siapa suaminya ya?
Bukan, Bu, laki-laki ada dua orang.
Dia udah datang ke sana dan bikin Elsa ngamuk.
Untuk saat ini Bu Elsa sedang istirahat.
Kami sudah beri dia obat.
Lebih baik jangan diganggu biar tenang.
Ibu besok telepon lagi aja ya.
Iya. Oke, kalau gitu terima kasih banyak.
Bu, saya boleh izin nelpon sekali lagi?
Boleh, silakan Bu.
Terima kasih ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, tadi aku habis telepon ke tempat rehabilitasinya Elsa.
Dan katanya Elsa habis histeris, Pak, di sana.
Karena Ricky abis kunjungi Elsa ke sana.
Ricky udah keluar? Kapan, Ma?
Kok Ricky bisa tahu tempat rehabilitasinya Elsa?
Iya Pak, Ricky memang sudah keluar.
Jadi waktu itu Ricky sempat temuin mama di lapas.
Dan dia tanya nama tempat rehabilitasinya Elsa.
Aku nggak tahu saat itu apa yang ada di dalam pikiran aku.
Aku kasih tahu nama tempat itu sama Ricky, Pa.
Mama kenapa kasih tahu ke dia sih, Ma?
Iya, iya Pak, aku tahu aku salah.
Karena saat itu aku berpikir Elsa histeris karena habis ketemu sama Nino.
Dan mungkin aja Elsa ketemu sama Ricky, dia bisa jadi jauh lebih tenang.
Tapi ternyata aku salah.
Justru Elsa jadi semakin parah histerisnya.
Aku khawatir sekali sama Elsa sekarang, Pa.
Atau kalau perlu papa ngomong sama tempat rehabilitasinya Elsa.
Supaya melarang Ricky jangan sampai masuk ke dalam.
Iya, Papa mau kasih tahu kamu.
Papa dapat kabar dari Pak Bakti.
Berkas naik banding kamu udah masuk.
Dan alhamdulillah diterima, Ma.
Sekarang lagi nunggu waktu sidang aja.
Ya, semoga hasilnya semuanya baik sesuai harapan kita ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Kamu jangan capek-capek.
Ya, kamu istirahat aja.
Makasih ya, Pa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf, permisi, Pak.
Sepertinya terjatuh di sini.
Karena tadi pagi tuh saya di sini, Pak.
Kira-kira ada yang lihat gak ya?
Coba saya tanyakan sama staff di sini ya.
Boleh, boleh. Terima kasih ya.
Kamu tadi lihat ada gelang yang terjatuh di sini nggak?
Saya sih nggak nemuin, Pak.
Maaf Mbak, sepertinya nggak ada Mbak di sini, Mbak.
Oh gitu ya.
Di kafe ini ada CCTV kan ya, Pak?
Boleh saya lihat rekamannya?
Tolong anterin mbak ini lihat CCTV.
Terima kasih, Pak. Permisi.
Kenapa aku nggak keinget?
Laki-laki itu kan juga ada di sini tadi.
Pasti wajahnya kerekam CCTV.
Setelah kamu tadi ngecek.
Aku harus cek juga.
kamu gak apa apa

saya nanti berangkat
Serius sama wanita lain, Bel.
Saya selalu sibukin diri saya.
Dengan kerjaan saya.
Saya pernah pacaran sama Nina.
Karena saya nggak benar-benar peduli sama dia.
Sekali lagi makasih banget ya.
Udah nolongin aku tadi.
Kalau nggak ada Mas Randy.
Jangan-jangan kepala aku udah bocor.
Atau badanku udah memar-memar.
Sekali lagi makasih ya, Mas.
Apa saya harus menghindar ya?
Daripada saya menyakitin dia juga.
Kok cuma di-read doang sih?
Kenapa sih Mas Randy?
Susah banget bales chat gue.
Mungkin Mas Randy.
Pasti dia balas kok.

Ya.
kita udah ke listri
Jess.
Elsa tuh aneh banget ya.
Dia itu kan selalu pengen.
Suaminya jengukin dia.
Giliran suaminya udah dateng.
Dia malah nangis.
Teriak-teriak, bilang bukan.

Kayaknya Elsa tuh otaknya kurang sesendok deh.
Kayak gak denger ya.
Dia itu bukan suaminya.
Makanya Elsa marah.
Berarti bener Neneng gak nyimak.
Neneng tuh soalnya lagi fokus mikirin.
Stres banget besok tuh Neneng tuh harus pakai baju apa konsernya.
Hai cantik, mau ke mana sih?
Aku boleh kenalan nggak? Enggak.
Aku cuma kenalan doang kok. Jangan sentuh-sentuh.
Saya.
Teriak nih.
Jangan ganggu aku.
Jangan ganggu aku.
Jangan ganggu aku.
Apaan sih, Jess? Orang nenek gak ganggu.
Pergi! Pergi!
Di malah tidur.
Jess, bangun Jess.
Jess, Jessica, pingsan ya?
Ya ampun, Mbak Jessica.
Mbak Neneng, tungguin Mbak Jessica sebentar ya.
Buruan, berat ini.
Duh, Jessica, ih, lain kali kalau mau pingsan tuh kabar-kabarin.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Bagaimana kalau penyusup?